Masyarakat untuk menjaga proses-proses yang terjadi dari bawah tadi sampai dengan rekapitulasi tingkat nasional.
Itu bisa berjalan sesuai dengan hasil suara yang ada di TPS.
Namun untuk penyelenggara sendiri tetap menggunakan hasil dari rekapitulasi.
Jadi SK 360 itu tetap menggunakan hasil rekapitulasi berjenjang yang dilakukan oleh tingkat di bawahnya.
Kemudian terkait dengan tanda tangan, apakah Sirekap dapat memvalidasi tanda tangan-tanda tangan tadi?
Sirekap sudah dilakukan beberapa sistem keamanan. Jadi di dalam C plano, saya mohon maaf karena C hasil itu agak sedikit sudah kebiasaan C plano.
C hasil plano, C yang besar tadi, itu sudah ada titik, ada 4 titik.
Di dalam plano besar itu di kanan atas, kiri atas, kiri bawah, dan kanan bawah.
Itu satu security, di mana ketika memfoto harus masuk ke dalam frame tersebut.
Kemudian berikutnya ada April text di atasnya itu bahwa surat suara itu atau C plano tersebut itu hanya untuk TPS itu.
Jadi di situ nanti akan tercatat melalui Sirekap.
Autentifikasi, tadi ada pertanyaan terkait dengan autentifikasi juga, ini menyambung.
Jadi setiap KPPS yang akan menggunakan Sirekap itu sudah kami data sebelumnya.
Mulai dari nomor handphone, email, dan kemudian kami lakukan BIMTEK.
Dalam rangka kami pastikan bahwa KPPS yang memegang Sirekap tersebut adalah KPPS yang benar, atas nama yang benar, nomor telepon yang benar.
Apabila ditukar-tukar, ya berarti dia harus keluar dulu dari handphonenya.
Dia bisa pinjam handphonenya, tapi dia harus lock out dulu, kemudian dipakai oleh KPPS yang lain.
Dan tadi disampaikan oleh saksi sebelumnya harus dibangkitkan lagi kunci pengamanan kunci pengamanannya untuk KPPS berikutnya apabila tidak mempunyai handphone.
Tapi karena ini adalah handphone pribadi, maka seharusnya itu sudah menempel.
Cek apakah bapak tersebut atas nama yang sesuai dengan yang didaftarkan.
Karena untuk mendownload Sirekap itu tidak dikirimkan by APK, tapi melalui aplikasi di Google.
Yang mana ketika kita ingin mengupload saja itu sudah dilakukan verifikasi oleh Google dari sisi keamanannya.
Kalau Sirekap mobile ini tidak aman, maka akan tertolak.
Ketua.
Tadi ada contohnya yang kemarin yang saya ingat, ada di satu lembar tanda tangannya yang atas sama bawah berbeda.
Tapi ada di lembar 1 dan lembar 2 dan lembar 3 itu berbeda.
Pertanyaannya jadi bagaimana Sirekap bisa memvalidasi itu?
Jadi kemarin saksi kami itu menyatakan seperti itu.
Lembar pertama berbeda dengan lembar kedua dan lembar ketiga.
Jadi tanda tangan itu adalah sudah menempel di dalam C plano.
Kondisi di bawah itu berbagai macam yang mulia.
Apakah misalnya harusnya ada KPPS yang semua KPPS itu kan harusnya menandatangani C plano tersebut.
Mungkin karena ada satu kegiatan lain atau yang lain, akhirnya bahasanya mungkin bisa jadi itu tidak.
Tidak dilakukan oleh yang bersangkutan.
Tapi secara Sirekap bahwa itu menggunakan formulir yang sudah dicetak oleh KPU, maka itu bisa masuk ke dalam Sirekap.
Untuk isiannya itu bisa berbagai macam.
Ya, kemudian terkait dengan metadata yang dapat diubah.
Jadi metadata itu sebenarnya dapat diubah kalau Bapak punya foto kemudian Bapak kirim melalui WhatsApp.
Maka metadatanya akan dibuka oleh WhatsApp tersebut.
Nah, oleh karena itu KPU untuk menjaga keamanan datanya, tadi juga menyangkut soal bagaimana dari Pak Hakim tadi juga menanyakan.
Bagaimana kalau C hasil tadi itu ternyata tidak langsung dikirim.
Tapi melalui PPK dan kemudian pada saat rekapitulasi baru dibuka dan kemudian di sana difoto.
Metadatanya inilah yang menempel di dalam image tadi.
Jadi ketika memfoto maka nempel di dalam image.
Nah, ketika image-nya itu diedit, maka metadata yang ada di image C tadi itu akan berubah.
Jadi kalau kami tempelkan ini metadata yang tadi disampaikan oleh saksi sebelumnya yang EXIF tadi, maka itu akan dihapus.
Tapi karena ini nempelnya di image, di image-nya.
Jadi kalau kita download dari pemilu.
Itu kita download, kemudian di sana ada terlihat kode di paling belakangnya.
Maka itu kami pastikan adalah hasil yang asli dari Sirekap.
Tapi kalau ternyata data tersebut sudah diedit, sudah dimanipulasi sehingga metadatanya itu berubah.
Maka kami pastikan itu bukan keluar dari Sirekap.
Mungkin edit Photoshop, mungkin editor-editor yang lainnya.
Jadi untuk metadata yang kami pastikan bahwa yang keluar dari pemilu.
2024 itu adalah metadata yang asli dari Sirekap.
Namun pada sebelum masuk ke situ.
KPPS sudah melaksanakan tugasnya.
Sudah menempel plano tersebut kepada masyarakat.
Sudah menghitung secara manual melalui lidi lidinya.
Kemudian hasilnya difoto, disimpan di dalam handphonenya.
Apakah 500 meter, apakah 1 kilo atau 2 kilo untuk mendapatkan sinyal.
Ketika mendapatkan sinyal, maka dapat dikirim gambar yang ada di fotonya tadi melalui internet.
Dan juga dapat dikirim kepada si saksi tadi.
Jadi kami sudah punya beberapa langkah mitigasi apabila kondisi-kondisi itu tidak bisa dilaksanakan di TPS.
Termasuk salah satunya adalah ketika KPPS tersebut memang tidak mempunyai handphone.
Kemudian tidak ada internet sama sekali di daerah tersebut.
Maka tugas PPK itu untuk memfoto dalam rangka apa?
Agar masyarakat itu bisa tetap mengetahui hasil.
Rekapitulasi di tingkat TPS di wilayahnya.
Nah, itulah tugas dari PPK untuk memfoto hasil yang ada di dalam kotak pada saat rekapitulasi di tingkat kecamatan tadi.
Kemudian Sirekap dengan banyaknya masalah apakah melanggar prinsip pemilu?
Sirekap ini adalah sistem yang
Kemudian kita tahu bahwa dengan luasan pengguna yang di saat yang bersamaan.
Maka Sirekap ini sulit untuk dilakukan pengecekan atau dilakukan uji coba di dalam labs.
Karena penggunanya SDM-nya berbeda-beda.
Wilayahnya, geografinya berbeda-beda.
Device-nya juga berbeda-beda.
Sehingga pada saat kita melakukan uji coba dengan 500 orang, dengan 1.000 orang.
Dengan 800 ribuan orang.
Dan kami juga sudah melakukan pengecekan bahwa.
Kesalahan di Sirekap itu sekitar antara 1 sampai 2%.
Maka 1 persennya saja itu sudah sekitar 8 ribuan TPS.
Masih bisa diperbaiki untuk angka angkanya.
Karena tadi ada mitigasi-mitigasi terhadap angka-angka yang bisa dimunculkan oleh Sirekap.
Surat KPU untuk menunda rekapitulasi berjenjang.
Yang saya tahu ini tidak muncul dari KPU RI.
Dan kami juga tidak melihat KPU RI mengeluarkan surat edaran tersebut.
Apakah itu digunakan untuk melakukan perubahan data pada saat diminta untuk.
Maksudnya KPU tidak mengeluarkan surat tersebut.
Dan ternyata ada penundaan.
Digunakan seperti yang tadi pemohon sampaikan.
KPU RI hanya melakukan perbaikan perbaikan data.